Sementara itu menanggapi majunya Gibran Rakabuming dalam pemilihan Wali Kota Solo,
Presiden Jokowi menegaskan ini tidak mencerminkan adanya dinasti politik.
Jokowi menjelaskan keputusan Gibran mencalonkan diri sebagai wali kota Solo adalah keputusan pribadi.
Menurut Presiden Jokowi, pemilihan kepala daerah merupakan kompetisi yang hasilnya ditentukan di tangan rakyat.
Itu kan sebuah kompetisi.
Kompetisi itu bisa menang, bisa kalah.
Terserah rakyat yang memiliki hak pilih. Dipilih.
Ya kalau rakyat nggak memilih gimana?
Ini kompetisi, bukan penunjukan.
Beda, tolong dibedakan.